Ini ada informasi juga tentang yang kemarin juga sempat menghebohkan gitu ya, sempat heboh juga di dunia maya dan juga menghebohkan warga Jakarta.
Di mana ada seorang asisten rumah tangga ini yang bekerja di kawasan Cipayung, Jakarta Timur, meninggal dunia setelah diserang anjing pemburu jenis Malinois milik majikannya.
Ya, dan pada Senin siang jenazah korban diambil keluarganya di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Polisi telah memeriksa pemilik anjing untuk proses penyelidikan.
Keluarga almarhumah Yayan, asisten rumah tangga yang meninggal akibat diserang anjing pemburu jenis Malinois.
Senin siang mendatangi Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk mengambil jenazah Yayan.
Menurut suaminya, Yayan baru bekerja 2 minggu di rumah tersebut.
Yayan diserang anjing Jumat malam lalu dan sempat dirawat di rumah sakit hingga akhirnya meninggal dunia.
Yang dua itu pembantu, yang istri saya dan yang satu lagi bukain kandang anjing, itu di belakang gelap.
Ya, kalau siang udah ada biasa gitu, anjing itu. Hmm. Iya.
Tapi kalau malam disangkanya orang jahat kali ya.
Menurut polisi, Yayan meninggal akibat kehabisan darah setelah mengalami sejumlah luka gigitan anjing di dada, punggung, dan luka fatal di bagian leher.
Gigitan pada leher ternyata itu mengenai pembuluh darah besar.
Sehingga terjadi perdarahan yang cukup banyak.
Sehingga menyebabkan korban tidak bisa ditolong di rumah sakit Adiaksa.
Senin siang, Kepala Seksi Peternakan dan Kesehatan Hewan, Sudin KPKP Jakarta Timur, melakukan observasi ke rumah pemilik anjing.
Dari hasil observasi, anjing tersebut negatif rabies dan merupakan anjing jenis pemburu yang tidak dianjurkan untuk dipelihara di tengah permukiman.
Jadi anjing ini sudah 3 kali menggigit.
Pertama anak sekolah.
Yang kedua itu kuli bangunan dari mereka.
Yang ketiga ini pembantu.
Jadi ke depannya itu anjing itu mau akan kita bawa.
Mau nggak mau, suka yang suka, pemiliknya harus kita bawa.
Dan kalau bisa kita tiadakan anjing itu.
Dia cenderung menggigit.
Udah banyak korban soalnya.
Kasus gigitan anjing pemburu yang memakan korban membuat warga sekitar protes.
Mereka meminta pemilik anjing segera mengevakuasi anjing tersebut dari permukiman.
F. Rizal, Jakarta.